Kata bapaknya Tisna, kalau marah bikin seret rezeki sama bikin jelek muka.
Ah, ini, Bang.
Nggak ada lagi.
Kasih bubur aja ya.
Masya Allah, Bang Deddy.
Kalau uang 45 ribu saya beliin bubur semua.
Kok nggak diterusin?
Bayar besok aja ya.
Ada jambret itu tolong.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, jangan keras-keras, gue bilangin bos.
Gua baru tau rasa lu.
Gua kagak takut. Hah? Awas lu balik-balik kemari.
Ojak ke mana sih?
Mau pindah kontrakan.
Katanya mau ketemu sama gubernur.
Bu, ini Bu, tasnya Bu.
Siapa ada polisi?
Bukan, Bu, saya rojak, tukang ojek.
Tukang ojek bisa.
Bet, gue titip gerobak bentar ya.
Bang, beli kue HP-nya dong, 10.
Oke, tunggu ya.
Berapa ya, Ndro? Nggak tahu saya. Biasanya berapa? Satunya sih 700. Berarti 7.000.
Dong. Iya. Ini Bang, duitnya Bang. Makasih ya. Iya. Jak. Jak. Jak. Bang. Mau ngapain lo? Anu Bang. Saya mau bantuin Ani pindahan rumah.
Lo pasti cuma pengen cari muka sama Ani ya.
Enggak, Bang. Saya cuman mau bantuin ojak, swear. Kagak usah. Udah ada gua sama Sapri.
John, lo lihat Purwometisna kagak? Tadi sih lihat, cuy, sekarang enggak. Jidat kamu kenapa,
Cuy. Maka dari itu, gue mau cerita sama mereka. Gue harus mukulin jambret. Jambretnya kalah. Kalah lah. Hati-hati kamu.
Cuy, ntar temennya balas dendam. Ya kagak, gua kan anak sini, kagak bakal berani dia balas dendam ke sini.
Kenal tukang ojek yang habis gebukin jambret gak? Kalau nggak salah namanya Ojak, kenal gak lo?
Bang Ojak, tunggu beta.
Woi, tunggu. Tunggu.
Eh cuy, kalau manggil orang lihat kondisi dong.
Kau mau pi mana?
Bang, kopi. Beres.
Tumben siang banget. Habis ngojek atuh, Bang. Kejar setoran buat bayar kontrakan baru. Kontrakan.
Woi, tunggu lo.
Ada yang beli, Det?
Kok cuma segini?
Emang berapa duit?
Seharusnya 10.000.
Emang satunya berapa sih?
Bang Ojak sudah datang, Bos.
Mau ke mana, Bos?
Gua mau cari ojak.
Lama amat sih, Jack.
Gue dikejar orang.
Tentu tidak, Bang.
Sampai jumpa.
geez orgah tadi agak serem
Sampai jumpa.
di warung hak saya
Sampai jumpa.